Mau apa kalian ke sini?
Masa mau minta makan?
Berarti kalian temennya penjahat ini?
Guruku bukan penjahat.
Kamu jangan ikut campur.
Kecil.
Apa tidak ada cara lain untuk menyelesaikan masalah ini?
Agar tidak lewat jalur kekerasan.
Mari sama-sama kita bicarakan dengan baik-baik, Paman.
Berhentilah kalian untuk mengganggu nenek ini.
Berarti kamu gila dong.
Jangan hina aku.
Mereka sudah pergi.
Sekarang nenek sudah aman.
dirima kasih guru
Apinya besar sekali.
Rasanya sakit sekali.
Untuk saat ini, sepertinya aku tidak bisa menggunakan tenaga dalamku.
Aku tidak mungkin sempat memadamkan apinya.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Tetapi jika aku tidak segera mengeluarkan jurus suket kalanjana.
Api akan membakar rumbung ini.
Sepertinya aku harus menggunakan ajian Banyu Cakrabuana.
Min, ada rumah.
Siapa tahu atuh dia ngasih air.
Kabeneran atuh.
Ada yang bisa saya bantu, Ki?
Ki Aman dipanggil Aki.
Supados rada mesra.
Ini Amin yang kemarin ditolongin di air.
Yang di air teh.
Saya teh perlu air, Neng.
Barangkali ada air persediaan, Neng.
Saya ambilkan dulunya.
Ini mah aman.
Sabar teh apa? Segala.
Bagian saya ini mah tuh.
Teu bisa.
Udah ada Omas atuh.
Siapa cepat tiga pulau terlewati. Ah.
Siapa yang berani membakar lumbungku?
Pasti dia pelakunya.
Ya, aku lihat dia dekat api.
Aku Ratu Kentring Manik.
Aku adalah junjungan kalian semua.
Cepat bawakan aku makanan.
Baik, Gusti Ratu.
Makanan ini basi.
Kau memberiku makanan basi.
Kamu yang sudah membuat onar di kampung ini.
Kamu pergi sekarang.
Tunggu, jangan lari. Woi.
Lari, tunggu.
Mereka berhasil menyusulku.
Cepat sekali.
Kemungkinan dia sudah patok ular.
Benar kamu.
Sekarang kita kembali.
Tolong! Tolong! Kalian sudah berbuat jahat dengan nenek itu. Kalian tidak boleh mengulangi perbuatan itu lagi. Kalau tidak, lari, lari, eh lari, tolong, lari, tolong. Amin. Aduh. Ya, aduh.
Ini atuh airnya, Ki. Mana tuh tempatnya? Aduh, Neng, atuh tempatnya.
Belum punya A ya? Belum punya. Belum punya. Belum dijawab, ngaco. Oh, belum. Dia juga belum ngejawab.
Ya udah tuh, nih. Ya. Dikasihin tapi sama kendi-kendinya, sama hati Neng juga. Aduh, tinggalin di
Kita teh kan disuruh Raden. Astagfirullahaladzim.
Aduh, malah ngaganggu awewe dia tuh, cepet cepet. Oh.
Paman, bukan aku yang membakarnya, tapi aku yang memadamkannya, Paman. Mana mungkin.
Lumbung ini bisa bakar kalau tidak ada api di sini. Benar, Juragan. Pasti dia pelakunya.
Tapi benar, Paman, bukan aku, Paman. Bukan aku yang membakarnya, Paman. Aku hanya memadamkannya, Paman.
Udah tangkap aja dia.
Ke sini. Kita tuh mau nolong, masa mau minta makan?
Paman. Eh, anak kecil. Kamu jangan ikut campur. Aku bukan anak kecil. Ah. Paman, paman, paman. Waninya ka budak leutik atuh.
Apa tidak ada cara lain untuk menyelesaikan masalah ini?
Agar tidak lewat jalur kekerasan.
Mari sama-sama kita bicarakan dengan baik-baik, Paman.